Kamu sadar apa yang kamu perbuat gak?
Kalau misalkan Om Afif beneran ambil Dede Syifa gimana?
Aku kira kalau Tante tetap tinggal di sini, Tante akan menjadi ibu aku.
Della. Della.
Jangan-jangan Bella ada di dalam.
Bella, tolong keluar, Bella.
Tolong Bella, aku ingin tahu kebenarannya.
Bel, sekarang kita mesti gimana?
Tadi bukannya disuruh ngusir Afif kok.
Sekarang Afif ada di depan kamar.
Yang kamu telepon.
Bahwa anak itu adalah anaknya Om.
Itu bener kan?
Bayi itu adalah anaknya Om, kan?
Alika nggak perlu takut sama siapa pun.
Alika, katakan saja yang sejujurnya.
Enggak, Om, itu enggak benar.
Aku berbohong karena aku kesel sama bayi itu.
Soalnya Mbak itu ngencingin buku peraku.
Aku jadi marah, kesel.
Aku pengen bayi itu pergi.
Tapi aku jadi kasihan sama Tante Nur.
Dia pasti nangis terus.
Karena bayinya dibawa pergi.
Bisa-bisa Tante Nur jadi sakit.
Karena kehilangan bayinya.
Bayi itu sebenarnya.
Anaknya Tante Nur dan Om Miko.
Gak apa-apa.
Makasih ya.
Karena aku sudah mengganggu waktu kamu, Reno.
Afif yakin kalau itu adalah anaknya Afif, Pa.
Karena semuanya sudah mencurigakan, Pak.
Saat Afif datang, Bella langsung pergi dan menutup pintu.
Bella menghilang selama 9 bulan.
Kita mencari ke mana-mana, Bella nggak ketemu, Pak.
bella sengaja pak
Bella.

Bella sengaja menyembunyikan kehamilannya.
Afif bisa merasakan, Pa.
Dalam hati terdalam Afif, Ma.
Afif bisa merasakan.
Pada saat Afif melihat mata anak itu, Pak.
Jantung Afif berdetar.
Afif bisa merasakan semuanya, Pak.
Karena kami ada ikatan, Pak.
Mereka sengaja menyembunyikan semuanya, Pak.
Mereka sengaja menutup ini semua dari kita.
Itu anak Afif, Pak.
Afif udah tahu kalau dia punya anak dari Bella.
Ini bener-bener kacau.
Mah, tadi aku denger Afif ngomong sama Om Atta.
Afif udah tahu, Ma, kalau dia punya anak dari Bella.
Kayaknya Bella udah mulai memanipulasi dia deh, Ma.
Yang pertama, Bella ngebiarin dia tahu kalau itu anaknya.
Dan yang kedua, Ma.
Bella pura-pura gak mau ketemu sama Afif.
Biar Afif penasaran.
My baby, itu semua tidak boleh terjadi ya.
Tidak boleh terjadi, oke?
Sejauh ini semua rencana kita berjalan dengan sempurna.
So, kalau sampai Afif bisa membawa bayi dari si Bella.
Om, udah selesai.
Selesai permainan kita. The end.
Apa yang harus kita lakukan sekarang?
Afif benar-benar menginginkan bayi itu.
Dan kalau bayi itu sampai dibawa ke sini.
Pasti Bella akan ikut, Ma.
Kamu gak usah bahas itu lagi.
Semuanya sudah lewat, oke?
Sekarang yang paling penting adalah kita buat rencana yang baru.
Waktu kita tahu Bella gagal keguguran.
Biar Mama tuh bisa punya rencana lain untuk menggugurkan kandungannya lagi.
Pacar mama juga sih gak ada gunanya.
Afif tuh alergi sama aku.
Nyentuh aku aja gak mau.
Gimana mau punya anak dari Afif?
Nanti Mama akan pikirkan gimana caranya.
Yang paling penting sekarang ini adalah kamu berusaha terus menerus dekati Afif.
Tidur sama Afif, oke?
Maafin aku, Tante.
Kamu sadar apa yang kamu perbuat gak?
Kalau misalkan Om Afif beneran ambil Dede Syifa gimana?
Aku kira kalau Tante tetap tinggal di sini, Tante akan menjadi ibu aku.
Tapi ternyata tante cuma menjadi ibu bayi itu.
Gak mau jadi ibu aku.
Tante terus menolak aku, menjauh dari aku.
Seolah-olah aku anak yang menjijikkan.
Maafin aku, Tante.
Aku janji kita akan selalu bersama.
Dan aku gak akan membiarkan siapa pun bawa tante dan bayi tante.
Tante.

Gak akan ninggalin Alika.

Selalu sayang sama Alika ya.
Bella akan tetap di sini bersama anak-anakku.
Bukan di rumah Afif yang penuh dengan orang-orang licik.
Pun akan aku lakukan untuk